Majunya sangat pesat di dalam sistem transportasi.
Tidak dicemarkan oleh dunia.
Ini kan hanya berlebihan aja kasarnya gitu kan ya.
Satu, pertama kita punya signature dari black peppernya itu sendiri.
Pak Bambang bisa mendengar suara saya?
Tak takut mati dilindas kereta.
Yang tidak bisa dihindarkan gitu ya.
Selain itu, LRT Jabodebek juga punya asa untuk mengurangi polusi di kawasan Jabodebek.
Nah, oleh karena itu Indonesia sebagai penghasil nikel tadi, ini memang harus mengantisipasi kondisi tadi gitu ya.
Ada nggak catatan akurat?
Nah, tapi untuk itu memang butuh ada semacam research and development itu ya, sehingga menghasilkan itu tadi.
X-nya itu ya, Pak Gerald namanya.
Sementara untuk di pasar Blok A sendiri, Anda bisa lihat di sebelah kanan, bisa dilihat di sini pedagang.
Karena kalau saya boleh sharing juga kan.